Wisata kolam renang Mila di kawasan Gor Pajajaran, Kota Bogor, Jawa Barat ini sejak
Minggu pagi dijejali ribuan pengunjung. Kerumunan tak hanya di area kolam, namun juga di area taman.
Satgas COVID-19 yang melakukan sidak langsung membubarkan kerumunan pengunjung di lokasi.
Kondisi serupa juga terjadi di lokasi wahana air Jungle Water Park serta Kebun Raya Bogor.
Sejumlah pengunjung mengaku kecewa dengan penutupan mendadak ini lantaran sudah bersusah.
Payah menembus kemacetan, namun gagal berwisata. Selain kedua tempat ini, pemerintah Kota Bogor
Juga menutup 17 titik lokasi wahana kolam renang lantaran melanggar protokol kesehatan. Selain itu,
Pula banyak pengunjung yang berasal dari luar kota Bogor. Dan untuk kolam renang kami sudah perintahkan.
Jam 2 tadi ditutup karena.
Ada indikasi terus bertambah. Daripada terjadi penumpukan, kita putuskan untuk ditutup tempat.
Renang di 17 titik di Kota Bogor. Rencananya seluruh lokasi wisata akan kembali dibuka pada hari Senin.
Air di wisata air Emo Sport Center Margahayu, Kota Bekasi ini terpaksa bubar saat Satgas COVID-19.
Beserta Lurah Margahayu melakukan sidak pada Minggu siang. Sidak dilakukan setelah lurah mendapatkan
Laporan jumlah pengunjung yang melebihi kapasitas di lokasi tersebut. Selain dibubarkan, kerumunan
Lokasi Emo Sport Center ini untuk sementara waktu ditutup. Musyawarah Pimpinan Kecamatan
Atau Muspika Kecamatan Walantaka, Kota Serang, Banten menutup wisata kolam renang Tirtanada. Penutupan
Dilakukan lantaran ada lonjakan jumlah pengunjung. Wisatawan yang sudah terlanjur masuk kolam renang.
Diimbau untuk segera pulang oleh petugas dan diberikan waktu untuk membubarkan diri dari
Lokasi wisata. Ya sebenarnya sih kecewa, tapi karena pemerintah sudah adanya peraturan.
Seperti itu ya udah saya pahami. Tapi kan liburan ini dinanti-nanti ya sama keluarga saya gitu.
Liburan Lebaran, kenapa sih bisa ditutup seperti ini?
Sesuai dengan instruksi Gubernur Banten, terhitung sejak 16 hingga 30 Mei 2021, lokasi wisata di
Wilayah Provinsi Banten ditutup untuk sementara. Hal ini untuk mencegah munculnya klaster libur.
Lebaran. Tim Liputan CNN Indonesia.